Tek Ni Luh Djelantik, mbok jualkan.
Kemarin kami juga berdiskusi dengan Kemenko Marves.
Nah, untuk ke masyarakat ya sekarang kita sudah.
Kotakan oleh warna. Kuning tidak bisa mengadu ke biru, biru tidak bisa mengadu ke apa namanya ke merah dan lain sebagainya.